Isu Laut Cina Selatan, nuklir Korea Utara, serta terorisme menjadi bahasan utama dalam Forum Pertahanan Asia Shangri-La Dialogue di Singapura.
Dalam ajang ini, Indonesia mengirimkan delegasinya yang dipimpin Menteri Pertahanan.
Forum Pertahanan Asia Shangri-La Dialogue memang bukan ajang basa-basi belaka.
Sebanyak lebih dari 40 negara mengirimkan delegasinya untuk hadir dalam forum ini.
Mulai dari Menteri Pertahanan, akademisi, hingga praktisi pertahanan dan keamanan.
Seperti misalnya Amerika dan Tiongkok yang mengirim langsung menteri pertahanan mereka.
Indonesia sebagai salah satu negara besar di Asia tentu tidak ketinggalan.
Bahkan Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu memberikan pidato mengenai pandangan Indonesia terkait berbagai isu keamanan di kawasan.
Khususnya untuk isu Laut Cina Selatan, Ryamizard menekankan pentingnya agar ASEAN memiliki agenda dan kepentingan yang sama.
ASEAN memiliki arsitektur pertahanan dan keamanan kawasan yang kuat yang menjadi efek deterrence bagi berbagai macam ancaman yang ada.
ASEAN juga sepakat dan kita disatukan cara pandang yang sama dalam menghadapi ancaman dan tantangan.
Kita sepakat bahwa ancaman dan tantangan kita hadapi oleh ASEAN adalah ancaman yang sama.
Selain berbicara di podium, delegasi Kementerian Pertahanan juga mengadakan sesi pertemuan dengan negara-negara sahabat.
Di antaranya pertemuan trilateral dengan Malaysia dan Filipina yang membahas latihan darat bersama di Tarakan pada bulan Juli dan Agustus nanti.
Sebagai salah satu negara besar di kawasan Asia Pasifik, maka posisi Indonesia sangatlah menentukan untuk menentukan langkah-langkah kebijakan pertahanan dan keamanan di kawasan Asia Pasifik.
Selain itu, kehadiran Indonesia di forum dialog Shangri-La Dialogue ini adalah
Juga untuk memastikan bahwa setiap langkah yang diambil adalah sesuai dengan kepentingan Indonesia.
Iwan Hermawan, Singapura.